Ini dia mantra yang aku cari.
Hahaha.
Eh, yang jalan itu kan kita.
Kamu kan digendong.
Kita harus sampai di sana secepatnya.
Nenek sihir itu tahu.
Dia mengirimkan sihirnya.
Menghalangi kita jalan.
Terus gimana dong?
Apa nggak ada jalan lain?
Hanya ini jalan ke rumah nenek sihir itu.
Biar aku yang melawannya.
Ya sudah, sekarang kita pergi.
Sebelum nenek sihir itu mengetahui kita.
Eh, ini dulu.
Hei, bebek.
Mereka pikir mereka bisa mengalahkan aku.
Kali ini kalian tidak bisa lari dariku.
Hai Bebek, berapa lama lagi rumah nenek sihir itu? Sebentar lagi. Rumahnya ada di balik bukit itu.
Rasanya mau remuk. Cepat ambil jus bayam itu. Tolong Tim, tolong aku.
Aku gak nyangka, Din. Kamu memang hebat.
Ayo, kita lanjutkan perjalanan. Yuk.
Aku terlalu meremehkan mereka rupanya.
Baiklah, kali ini aku akan turun langsung.
Empat.
Sekarang mau ke mana kalian?
Aku nggak mau jadi bebek panggang.
Tidak, aku tidak mau mati. Apalagi.
Yang akan kalian lakukan? Hah?
Mampus lu.
Ampun, ampun, ampun, jangan bunuh saya.
Jangan bunuh saya. Aku tidak akan membunuhmu. Cepat serahkan tongkat dan obat penangkal racun ibuku. Cepat.
Ini obat penangkalnya.
Aku jadi manusia lagi. Aku jadi manusia lagi.
Ternyata kamu ganteng juga anak muda ya.
Eh, gantengan aku dikit.
Kamu dikit, dia banyak.
Tim hanya bisa mengantarkan kamu sampai.
Di sini tim nggak bisa lebih jauh lagi.
Ya, tapi juga nggak bisa nganterin kamu.
Orang orang akan takut melihat kami berdua ini.
Tapi kan kalian udah janji akan menemani aku.
Iya, Tim, Tom.
Enggak, pokoknya kalian harus ikut aku.
Kan kita udah jadi teman.
Apa pun yang terjadi, aku akan membela kalian.
Gimana? Ikut apa enggak?
Ayo.
Citra maafin kakak ya.
Kakak selama ini udah galak sama kamu.
Citra udah maafin kok, Kak.
Sekarang kita harus sembuhin ibu.
Kamu ke mana aja, Citra?
Bapak jadi khawatir.
Citra tadi habis cari obat untuk ibu, Pak.
Ini dari nenek sihir.
Kalau gitu ayo kita masuk.
Kalian yang kemarin ada di hutan kan?
Bolehkah aku bersahabat dengan kalian?
Ibu. Citra datang membawa obat, Bu.
Citra akan sembuhkan ibu.
Kenapa aku bisa sembuh? Ini berkat usaha.
Dari Citra, Bu. Terima kasih ya, sayang.
Yuk, Bu, keluar. Yuk.
spece thou yam banteng takut semabati
Hahaha.
untuk membuat organisasi loyang nyaman j trabalhar
Ibu.
Hai, Bu.
Senang ya melihat ibumu sehat lagi. Oh iya. Aku mau ibu.
Siapa mereka, Citra? Mereka adalah sahabat-sahabatku. Yang itu Raka. Kalau yang itu namanya Tom. Dan yang itu Tim.
Kamu punya sahabat-sahabat yang unik dan baik hati. Tapi sebentar.
Pangeran Raka yang hilang beberapa tahun yang lalu. Raka? Kamu adalah Pangeran Raka itu?
Iya, aku memang Pangeran Raka. Wah, berarti dari dulu aku berteman dengan Pangeran Bebek dong.
Kalian harus belajar dari Citra. Karena kalian nggak boleh pilih-pilih teman. Berteman dengan siapa.
Saja, asal yang baik. Karena kita nggak pernah tahu. Siapa tahu suatu saat nanti kita butuh bantuan mereka.
Iya, Pak. Oh iya, ngomong, Siska di mana ya? Iya ya.